Pemerintah Kota Tegal melonggarkan pembatasan sosial berskala besar.
Setelah Kota Tegal dinyatakan sebagai zona hijau.
Selain itu, kelonggaran ini untuk memberikan kesempatan kepada warga.
Untuk memenuhi kebutuhan Lebaran.
Ada tiga akses jalan yang kembali dibuka.
Masing-masing Jalan Teguh Umar, Jalan Sultan Agung, dan Jalan Jenderal Sudirman.
Sejurus dengan kebijakan pelonggaran PSBB.
Pemerintah Kota Tegal juga melonggarkan operasi 3 mal.
Yakni Transmart, Pacific Mall, dan Rita Mall.
Hal ini dilakukan guna menghidupkan kembali roda perekonomian rakyat.
Yang sempat terganggu selama diberlakukan PSBB.
Ini kita mulai persiapan untuk relaksasi gitu kan, untuk persiapan reopening bisnis Kota Tegal.
Jadi mulai nanti malam kita mulai nyalakan beberapa lampu di Jalan Kota Tegal.
Kemudian beberapa pintu masuk kita buka.
Tapi untuk yang keluarin saja, rumah sakit tetap satu di proklamasi.
Tapi pintu keluarnya di beberapa titik.
Kebijakan pelonggaran PSBB menjelang hari raya mendapat respon positif dari warga.
Tidak terkecuali pedagang kecil dan pekerja nonformal lain.
Dibuka lebih nyaman jalan.
Tinggal selak-selok langsung jalan bisa.
Lewat putar maksudnya.
Nggak muter. Ya. Nggak muter.
Kita orang jualan kan pasti punya hutang.
Sangat bersyukur sekali apabila emang jalannya jadi dibuka dan lampunya dinyalakan.
Bersyukur ya Bu ya.
Iya, saya sangat bersyukur sekali, Pak.
Karena menjelang Lebaran kan kita kebutuhannya kan banyak.
Jadi kita sangat butuh dana banyak gitu.
Salah seorang tokoh masyarakat sekaligus pemerhati.
Perencanaan Kota, Abdullah Sungkar menilai.
Relaksasi ini tidak akan berpengaruh signifikan karena pelaksanaan PSBB dilakukan secara longgar.
Menurut saya bahwa tidak akan berpengaruh secara signifikan.
Baik dibuka maupun ditutup.
Karena pada pelaksanaannya PSBB di Kota Tegal juga dilaksanakan secara longgar.
Meski pelaksanaan PSBB dilonggarkan.
Pemerintah Kota Tegal meminta warga tetap waspada dan tetap memperhatikan standar kesehatan.
Agar pelonggaran PSBB ini tidak memunculkan kasus baru.